Banyak aktivitas yang terpaksa harus ditunda akibat pembatasan sosial selama pandemi virus corona ini.
Sebagian orang tua pun akhirnya mungkin bingung apakah imunisasi bagi putra-putri mereka juga bisa ditunda pelaksanaannya.
Saat ini kami sudah terhubung dengan dokter spesialis anak, Dr. Andreas, untuk membahas soal ini lewat sambungan Skype.
Good morning, Mbak Daniar dan juga Mas Alfian. Ya.
Ini jadi pertanyaan umum ya, mendasar, karena kalau ngomongin soal imunisasi itu kan jadi salah satu cara untuk kekebalan tubuh anak-anak ya.
Tapi kalau lagi kayak gini, terbayang harus ke rumah sakit, dok. Cara amannya seperti apa ya?
Kalau imunisasi tetap harus dikerjakan nih. Jadi ada rekomendasi dari WHO sama Ikatan Dokter Anak Indonesia.
Kan kita tetap imunisasi ini sebagai meningkatkan kekebalan tubuh, jadi wajib dikerjakan.
Lagi pandemi ini, jadi kaidah-kaidah yang dianjurkan sama pemerintah seperti social distance, physical distance,
Pemakaian masker atau apa pun tetap dikerjakan di rumah sakit tersebut.
Nah, pedoman-pedoman yang diberikan sama WHO sama Ikatan Dokter Anak Indonesia.
Bahwa kalau dianjurkan bahwa untuk pemberian imunisasi dipisah ruangannya.
Lalu dipisah juga kalau bisa tempat ruang tunggunya dan juga diatur sesuai dengan arahan dari pemerintah.
Dan sebisa mungkin di screening dari depan bahwa si anak dan juga orang tua atau pengantarnya itu jelas harus sehat dan tidak terpapar dari COVID tersebut. Gitu.
Oke, dok, kalau misalnya imunisasi kan ada imunisasi wajib dan imunisasi tambahan nih.
Kalau misalnya imunisasi wajib ini apakah bisa ditunda?
Kalaupun bisa ditunda ini toleransinya harus berapa lama penundaannya ini? Bisa berapa lama penundaannya?
Imunisasi wajib itu kayak DPT atau difteri, pertusis, terus polio, hepatitis B, HIV ini wajib diberikan.
Kalaupun harus ditunda saat pandemi ini paling ditoleransi itu sekitar 2 minggu sampai 4 minggu saja.
Karena kalau misalnya nanti ditunda lebih lama, setelah pandemi selesai muncul pandemi dari penyakit-penyakit infeksi yang kita sudah atasi dengan imunisasi itu.
Oke, jadi tetap harus tetap dilakukan gitu ya dok ya dengan toleransi waktu yang diberikan.
Nah, untuk imunisasi tambahan itu saran dari WHO sih yang bisa dikerjakan tuh salah satunya influenza.
Itu katanya sih cukup membantu di dalam masa pandemi COVID ini karena dia termasuk virus influenza itu gabung sama kayak COVID itu mirip untuk penyerang dari saluran nafas akut.
Oke. Di usia berapa tuh, Dok?
Influenza bisa dikasih mulai usia 6 bulan, nanti diulang setiap satu tahun sekali.
Kalau soal daya tahan nih kan.
Ini tentu jadi pertanyaan banyak orang nih, apalagi untuk mereka yang punya anak-anak dengan beragam usia. Itu gimana caranya ya, Dok?
Karena ternyata COVID-19 itu bisa juga mengenai anak-anak.
Untuk daya tahan tubuh sendiri pada anak itu sebenarnya mudah saja.
Jadi cara meningkatkannya ya dengan asupan nutrisi yang baik gitu.
Asupan nutrisinya harus seimbang gitu.
Nggak perlu ditambah-tambah vitamin segala macam kalau memang nutrisinya cukup lengkap dan juga seimbang.
Karena kalau nutrisinya cukup seimbang itu terdiri ya salah satunya makronutrien sama mikronutrien.
Makronutrien itu kayak karbohidrat, protein, dan juga lemak.
Terus mikronutriennya, vitamin dan mineral itu ada di makanan sehari-hari yang kita punya.
Jadi nggak perlu tambah-tambah vitamin lagi.
Dok, saat ini kan juga bulan suci Ramadan ya.
Ada beberapa anak anak yang usia mulai 5 bahkan ke atas itu sudah ada yang diajarkan untuk berpuasa.
Lalu bagaimana untuk memenuhi asupan gizi anak ini saat berpuasa?
Nah, tadi kan saya udah bilang tuh nutrisinya seimbang.
Nah, kalau puasa kan kita cuma makan pas sahur sama pas buka ya.
Nah, jadi disiasatinya saran di sahur itu kita berikan makanan tuh lebih banyak protein dan juga serat.
Karena itu lebih lama diserap sama tubuh.
Sehingga anak tidak mudah lapar.
Nah, ketika buka puasa kita pilihlah makanan yang pertama itu karbohidrat.
Sisanya ya sama komposisinya seperti makan biasa.
Nampaknya makan itu jadi hal utama ya untuk meningkatkan daya tahan tubuh anak-anak.
Nah, tapi ada juga nih anak-anak yang susah makan ya.
Apa yang harus disiasati sama orang tua sih agar anak tetap sehat?
Apakah ada menu-menu khusus atau bumbu-bumbu khusus yang bisa ditambahkan?
Karena katanya bawang putih ditambahin bisa meningkat kembali, itu benar gak sih, Dok?
Kalau misalnya anak nggak mau makan, ya berarti kan makronutrien dan mikronutriennya nggak terpenuhi.
Nah, kalau sudah pada kondisi gizinya kurang ataupun gizi buruk, baru kita tambahkan nanti diganti itu.
Biasanya pola makannya diubah, diatur, itu konsultasi ke dokter anaknya, sama ada penambahan vitamin.
Nah, kondisi-kondisi yang gizi buruk atau gizi kurang inilah baru kita berikan vitamin.
Sedangkan kalau misalnya bayinya sehat atau anaknya sehat nggak perlu.
Cukup kita ajarkan pola makan yang baik, di mana pola makan yang baik ini disertai juga makanannya itu harus bervariatif.
Jangan itu-itu aja.
Terus tampilannya juga harus menarik.
Jadi anaknya juga mau makan.
Itu sih harusnya.
Nah, kalau untuk ibu yang masih menyusui sendiri bagaimana dok untuk memenuhi gizinya sendiri?
Nah, kalau ibu menyusui otomatis.
gizi untuk bayi tersebut itu dari ibunya.
Nah, berarti ibunya harus memiliki atau mendapatkan makanan atau nutrisi ya tadi gizi seimbang.
Mengandung karbohidrat, protein, lemak, nutrisi.
Nutrisinya vitamin dan mineral itu dapat dari buah gitu.
Terus kan sekarang heboh ya.
Vitamin C nggak perlu suntik-suntik.
Vitamin C bisa kok dapat dari makanan.
Sayuran hijau itu vitamin C-nya banyak.
Terus stroberi, pepaya itu semua punya vitamin.
Jadi nggak perlu juga kalau memang kebutuhannya terpenuhi lewat makanan tadi.
Jadi makan yang banyak, makan yang sehat itu sih.
Makan yang sehat.
Baik, terima kasih Dokter Andreas sudah bergabung bersama kami di Good Morning.
Selamat kembali praktek ya dok ya.
Iya, terima kasih.
Baik, terima kasih, Dok.